Sementara itu Persija mengincar poin penuh saat laga tandang melawan Persib.
Dan meski sering disebut laga El Clasico Indonesia, Persija menganggap laga ini hanya laga biasa saja.
Di saat Persib memberikan perhatian lebih pada pertandingan,
Syarat gengsi ini lain halnya dengan Persija.
Yang yakin bisa membawa pulang 3 poin dari laga yang dilangsungkan di Gelora Bandung Lautan Api besok.
Hari ini. Seperti dilansir dari cnnindonesia.com.
Pelatih Persija Stefano Cugurra Teco tetap mewaspadai kehadiran pemain Persib seperti Mikael Essien dan Atep.
Namun kembalinya penyerang Bruno Lopez setelah sebelumnya dibekap cedera.
Menjadi senjata ampuh tim Macan Kemayoran untuk bisa meraih poin.
Deco menganggap kekalahan dari Espanyol dalam laga uji coba beberapa waktu lalu.
Tidak mempengaruhi mental bermain anak asuhnya.
Terlebih pada laga uji coba.
Ini Pecco banyak mengistirahatkan pemain utamanya.